Captain Rosetta Mavella dan penerbangan Batik Air 6231 menjadi sebuah puzzle.
Dari ribuan kisah yang datang dari duka bencana di Sulawesi Tengah.
Di balik kisah dramatis sang pilot yang berhasil menerbangkan pesawat hanya beberapa detik saja.
Sebelum gempa besar melanda Palu, ada sebuah kisah tentang kepahlawanan.
Dan keteladanan dari seorang yang sangat bertanggung jawab pada pekerjaannya.
Yaitu memastikan keselamatan orang banyak.
Berikut ini sekelumit kisah yang diceritakan oleh Captain Roseta Mavella kepada tim CNN Indonesia.
Jadwal yang ditetapkan adalah 17.55 waktu setempat.
Schedule-nya tuh 55, tapi saya tutup pintu 52, 17.52, kemudian kami mundur.
Dan itu semua masih normal, cuaca cerah.
Saya masih sempat announcement sama penumpang, terus selesai kami jalan ke landasan pacu.
Jadi setelah tiba di Palu, kita memiliki ground time kan, sedikit agak terlambat karena harus muter lewat landasan pacu yang berikutnya.
Sebetulnya kalau kita landing langsung on time, tapi karena harus muter, kami mengalami keterlambatan 9 menit sampai di parkiran, tapi ya 9 menit.
Kemudian kami preparation.
Di situ langsung itu, selesai preparation, paperwork sudah selesai.
Ada suara yang bilang bahwa saya harus bergegas cepat berangkat.
Saya pengen berangkat cepat kalau bisa before sked, jangan sampai terlambat.
Ini perkataan saya yang saya sampaikan ke semua divisi.
Ground handling, teknik, kemudian cabin crew.
Cleaner semua sampai dipersiapkan dengan baik.
Udah ceritanya 141 penumpang masuk, ditambah kru total 148, udah ready, tutup pintu.
Belum ada tanda apa-apa, semua baik-baik aja.
Kemudian kami berbalik di landasan pacu udah siap.
Akhirnya kita request untuk take off Batik 6231 ready for departure.
Akhirnya dikasih sama almarhum Agung.
Terus kita reply dengan yang sama.
Di 1.500 kaki, saya melihat ke kiri ada apa namanya lautan itu yang bergejolak.
Kami nggak tahu kalau itu tsunami.
Kami call lagi ke mana? Ke pengatur udara Mutiara Tower Batik 623.
Saya panggil, saya panggil sampai ke atas.
Sampai saya bilang, ini kayaknya lagi sholat atau lagi ke toilet nih. Gitu.
Setelah selesai film itu durasinya cuma 11 detik.
Kalau saya tahu itu bencana, pasti.
Saya abadikan terus.
Karena dari posisi saya itu kami take off sangat jelas.
Sampai di ketinggian berapapun kami masih bisa lihat.
Bundaran-bundaran besar gitu.
Putih seperti tanah ambles gitu ya.
Kemudian saya lihat ombaknya.
Saya pikir itu reklamasi.
Dari atas setelah saya sadari sekarang.
Wow, itu ada 5, 6, mungkin 7 di setiap ini.
Ada yang kecil, ada yang besar.
Skalanya bertambah.
Saat itu memang Kani sudah meluncur dengan kecepatan tinggi.
Detik-detik terakhir cuman itu aja yang saya rasakan.
Ada goncangan ke kanan sedikit, pindah ke kanan, pindah ke kiri.
Tidak terlalu signifikan, tapi saya cukup sensitif.
Kalau gerakan di runway kan ada misalnya ada titik gitu ya.
Dia akan cuma bergerak di situ.
Tapi kemarin itu dia kayak keluar, karena saya lihat jauh.
Keluar dari titik itu.
Dan momennya jelas kok, grek, grek.
Oh, saya lihat engine parameter semua bagus.
Tapi tidak merasakan ada goncangan apa, bagaimana gitu?
Saya first officer saya yang berkomunikasi.
mutiara tower batik enam ribu dua ratus tiga puluh satu
akhirnya oke batik enam ribu dua ratus tiga puluh satu
Atau menghadap ke arah mana gitu ya.
Terus selesai pushback.
Itu jawaban almarhum.
Jalan komunikasi itu.
Itu artinya apakah Anda sudah siap mencatat izin penerbangan ini.
Yang akan dia berikan.
Terus akhirnya semua itu izin diberikan kepada kita.
Terus di reply atau dijawab oleh.
Masuk landasan, Batik 6231 dia ngomong clear to enter backtrack runway.
Artinya boleh masuk, mundur, menghadap sana, berlawanan dengan landasan pacu.
Baru terakhir message itu.
Dia suara terakhir yang kami dengar, Batik 6231 runway.
Saya punya bayangan kemarin, nanti kita yang pada dipanggil Tuhan nih, dia kayaknya yang bakal ngatur di atas.
Yang udah pada siap dipanggil Tuhan misalnya gitu kan.
Jadi dia akan ngatur saya pergi. Saya punya bayangan seperti he's an angel.
Mendapat gelar pahlawan nasional dan itu membuktikan bahwa dia memiliki integritas.
Profesionalisme yang begitu hebat. Dari hasil yang saya telusuri setelah landing di Makassar,
Saya menerima WA, semua bilang dia masih ada di tower sampai detik-detik terakhir saya.
Airborne, kemudian gempanya semakin meninggi, kemudian dia akhirnya melompat, tetapi saya tidak.
Ditinggalkan. Saya dijaga sampai saya benar-benar safe airborne. Karena gini, Mas, kalau saya ada
Sesuatu yang bahaya di pesawat saya saat meluncur, kemudian saya harus berhenti, dia satu-satunya yang
Bisa berkomunikasi dengan saya dan menolong keperluan-keperluan kami.
Ambulans, pemadam kebakaran, kemudian segala assistance yang diperlukan. Saya harus ke mana? Yang
Bisa melihat api dari luar, walaupun kita ada indikatornya, misalnya contoh itu ya hanya dia. Dia.
Hanya satu-satunya yang menjaga benar-benar saya di landasan pacu itu. Jadi kalau saya lihat memang dia.
Tanpa di bawah ininya itu ya, apa rasa takutnya dia.
Melakukan tugasnya sampai garis finish dan berani berkorban, Mas. Ini yang menjadi contoh buat kita semua.
Oh bisa, udah dipanggil-panggil, Mas Agung gempa, gempa, gempa. Iya, iya, batik masih meluncur katanya.
Masih istilahnya belum take off atau belum airborne kalau nggak salah di pembicaraannya seperti itu. Bisa dia turun tangga, orang dia di bawah bisa turun.
masalah dipembicaranya seperti itu bisa diturun tangga orang della nerreat se
Karena nunggu kita airborne.
Airborne.
Kalau semua dalam keadaan normal, mungkin nggak ada sesuatu signifikan ya.
Tetapi kalau saya membatalkan penerbangan oleh karena saya kena gempa, terlontar atau bagaimana,
Atau ada kebakaran atau ada apa, siapa yang bisa nolong saya?
Orang-orang di pemadam kebakaran kan juga mungkin dia nggak memonitor exactly apa yang terjadi di landasan.
Walaupun dia sudah siap siaga, dia dapat warning langsung dia jalan.
Tapi kalau nggak ada dia, siapa yang mandu?
Ground movement semua kan di bawah kontrol dia.
Intinya sangat-sangat berbahaya.
Kalau saya membatalkan sesuatu dan gempa itu.
Trajektori itu pergerakan ke kanan, ke kiri, dan ke atas bawah.
Itu yang bahaya.
Yang bisa melontarkan pesawat saya keluar landasan.
Kecepatannya belum cukup, kemudian saya terlontar, tidak bisa dikendalikan, bisa saja.
Dan itu bisa lebih parah, belum landasan yang retak.
Jadi hal-hal yang sangat membahayakan bisa saja terjadi di landasan itu.
Dan akibatnya landasan pacu itu tertutup kan.
Tertutup, kemudian bantuan udara kayak Hercules atau yang Wings nggak bisa masuk.
Jadi itu yang bagi saya wow banget deh pokoknya.
Gue gak bisa jelasin.
Fraction of second. Sampai saya belajar artinya hidup satu second.
Itu apa? Sampai saya rasain.
Jadi saya bilang wow banget deh.

dan itu kesulitan atau korban bisa ditahan
dan itu kesulitan atau korban bisa ditahan
Ditambah lagi luka-luka, mungkin ada yang aduh jangan sampai ya dipanggil Tuhan.
Wah, bisa kececeran di situ. Ngeri sekali.
Tahun 2004 sebetulnya kami nggak mengalami.
Cuman kami masuk dalam ini tsunami kami yang ketiga atau earthquake.
Dalam bersama pesawat saya.
Waktu itu Aceh kena gempa, kami menjadi medical and evacuations operation dari Garuda Indonesia.
Kami melayani hal tersebut di Aceh.
Tsunami juga, tapi di sana gempa itu kan ada susulan tapi tidak terlalu signifikan.
Itu pengalaman yang kedua.
Yang pertama tahun 96 saya bersama Kapten Budi Darwo.

Terbang sama beliau di Biak.
Tower kami panggil-panggil dari atas, udah nggak ada jawaban.
Ke mana nih? Sampai akhirnya kami mau landing.
Ternyata tower sudah runtuh semua dan itu gempanya masih berlanjut kan.
Jadi akhirnya kami harus, kalau bahasa tekniknya tuh go round atau membatalkan landing.
Itu report orang runway-nya.
Runway tanah sekuat itu, landasan bisa begini.
Kalau saya landing atau apa pun ya sama terpental.
Skateboard di atas apa kena polisi tidur aja kalau kita lagi bisa terbang.
Dan gimana kok kecepatannya ratusan kilometer per jam.

Wow, itu yang pada nginbox saya ada ribuan orang.
Saya berterima kasih sebelumnya, pengen mengucapkan syukur karena banyak firman yang dilontarkan.
Ucapan duka yang begitu mendalam.
Saya tahu bangsa Indonesia ikut merasakan apa yang ada di Palu, korban-korban.
Dan mereka langsung, kami mau donasi, kami mau ini.
Intinya ini kan rumah kita ya, mereka ada gempa di sana, ada bencana, kita pun merasakan gitu kan.
Jadi di situ saya membaca ada beberapa, bukan ada beberapa, ada banyak daripada penumpang yang
Captain, terima kasih udah bawa anak dan istri saya selamat.
Wah, saya bilang melelehlah aku baca itu kan.
Terus Captain, terima kasih saya udah ada di pesawat itu.
Oh baik nanti, baik saya cuma baik puji Tuhan, baik puji Tuhan, saya cuma
Saya sih pengen sekali dipertemukan sama siapa aja sih hari itu yang sama saya gitu.
Saya pengen tahu, saya pengen sekali.
Karena itu kita harus mengucap syukur sama Tuhan ya.
Saya pengen bilang seperti di mana-mana saya bilang, saya mengucapkan terima kasih.
Malam itu dia masih hidup aja di grup ATC, pengatur udara dan pilot, saya ada di situ.
Tolong sampaikan terima kasih, saya masih ada WhatsAppnya tuh.
Tolong sampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Keesokan hari saya bangun, saya monitor lagi dan meninggal.
Sampai titik saya mendapat kabar dia meninggal.
Saya hanya mau say thank you for being my guardian angel.
Nyawa Batik Air 6231 yang hari itu sedang meluncur.
Saya sih, saya punya bayangan kemarin, nanti kita yang pada dipanggil Tuhan nih.
Dia kayaknya bakal ngatur di atas.
Yang udah pada siap dipanggil Tuhan misalnya gitu kan.
Jadi dia akan ngatur saya pergi. Saya punya bayangan seperti he's an angel.
Kerawanan wilayah di sekitar Teluk Palu sebenarnya sudah terbaca cukup lama.
Patahan kerak bumi berdimensi cukup besar melintang di jantung kota Palu.
Inilah yang disebut-sebut sebagai penanda ancaman bencana yang memiliki daya rusak yang dahsyat.
Seperti apa gambaran patahan itu, nantikan penjelasannya.
Usai jeda tetap di program spesial Duka Sulawesi Tengah.